Baik, saya ajak Anda lagi untuk berbincang bersama rekan saya di sini, pakar sosial media Mbak Rustika.
Dari indikator yang melihat memantau pergerakan sosial media, menarik bagaimana netizen ikut menggembirakan pesta demokrasi kali ini.
Kita berbicara mengenai kota-kota favorit para netizen, tanda kutip gitu ya Mbak ya. Ada Solo, ada Medan, ada Tangsel.
Oke, kita ke Solo terlebih dahulu. Ada data yang telah disiapkan dari Indonesia Indikator.
Jadi sebenarnya ada satu sisi yang menarik terkait Solo yang tadi saya sampaikan gitu.
Bahwa sebenarnya pilkada ini ada di Solo, tapi hampir seluruh masyarakat netizen Indonesia itu semua ikut-ikutan meramaikan kota Solo.
Dan hal itu bisa terlihat kalau kita buka di peta, itu betul-betul dari Sabang sampai di wilayah Sulawesi.
Semua tuh pada memention terkait dengan Solo gitu.
Apakah mereka bicara soal dukungan pada Gibran atau sama
Bagio, ternyata tidak.
Mereka lebih bicara sesuatu yang paling besar adalah apa yang terjadi di Pilkada Solo.
Ternyata isu soal pelanggaran adalah isu yang paling banyak dibicarakan gitu.
Oke. Kemudian 38% ya?
Yang kedua adalah terkait dengan protokol kesehatan.
Sebenarnya antara dua hal ini adalah saling berkaitan gitu.
Jadi pelanggaran itu kan apa yang sudah dilakukan oleh memang pasangan Gibran itu dia dianggap melanggar gitu. Dan itu kaitannya.
Juga dengan protokol kesehatan gitu.
Dan kenapa isu ini jadi sangat besar sekali di Indonesia?
Karena pada saat itu di waktu yang hampir bersamaan ada satu kerumunan yang membuat masyarakat Indonesia langsung melihat gitu.
Ini ada kerumunan kehadiran Rizik Sihab dengan apa yang kerumunan ada di wilayah Pilkada Solo gitu.
Kita kan bicara soal netizen kan gitu.
Mereka langsung membandingkan dan itulah isu yang akhirnya jadi besar sekali di sini gitu.
Kemudian isu yang lain adalah terkait.
Dengan politik dinasti dan kemudian soal debat yang kita bicara soal visi misi.
Kecil sekali di mata netizen.
Menarik ya, karena media mainstream sangat menyoroti bagaimana waktu itu debat, bagaimana visi misi disampaikan oleh masing-masing kandidat. Gitu. Dan apa namanya?
Ternyata situasi itu berbeda dengan media sosial gitu.
Politik dinasti juga sangat minim.
Padahal di awal kita tahu bagaimana kontroversinya luar biasa ketika putra Presiden Jokowi maju.
Dalam Pilkada Solo?
Ya, karena ada sesuatu yang lebih kontroversial lagi gitu.
Jadi apa yang menarik di media sosial adalah bad news is good news buat mereka gitu loh.
Jadi sesuatu yang kontroversial itu akan pasti jauh lebih banyak direspons oleh netizen gitu.
Jadi akhirnya politik dinasti kan kita bicara dalam karakter Twitter ya.
Jadi kita harus melihat konteks Twitter itu berbeda dengan Facebook.
Facebook itu dia relatif lebih organik.
Orang kalau mau posting di Facebook dia sangat hati-hati.
Kalau di Twitter, kenapa dia bisa rame?
Satu, di Twitter itu bisa memiliki satu fasilitas pseudonim.
Jadi akun-akun palsu itu bebas gitu kan.
Dan justru kadang-kadang akun palsu itu banyak sekali followersnya gitu dan dipercaya gitu.
Nah, kedua adalah kalau di netizen Twitter itu dia ada fasilitas namanya trending topic.
Nah, namanya netizen nih, seneng banget kalau kita bisa yuk bareng-bareng yuk kita bikin trending topic.
Nah, trending topic itulah yang kemudian sering kali.
Dimasukkan oleh media mainstream sebagai sebuah isu besar.
Itu sebabnya kenapa Twitter itu cukup responnya besar.
Ketiga, ada satu hal yang tidak bisa kita nafikan adalah Twitter itu sangat dekat dengan politik.
Dan polarisasi 2014 dan 2019 itu masih sangat terasa di Twitter gitu.
Terakhir adalah ada fasilitas Twitter namanya retweet.
Yang membuat orang itu nggak usah mikir kalau aku sepakat sama kamu, aku langsung retweet gitu.
Dan retweet bisa jadi buzzer, bisa juga jadi apa namanya, bukan buzzer, tapi kita pendukung lah istilahnya seperti itu.
Setidaknya pro begitu ya. Pro dan kita lihat gambarannya saat ini Pilkada Solo.
Nah, ini adalah social networknya, bagaimana sih Pilkada Solo itu dibicarakan gitu.
Dan kita melihat bahwa tadi saya bilang soal polarisasi kan, bahwa polarisasi pilpres itu masih kuat di sini.
Dia adalah terkait dari akun-akun yang dia merespon dikaitkan dengan Pak Jokowi dan Pilkada Solo gitu.
Jadi di sini beberapa menceritakan tentang penyelenggaraan pilkada gitu ya.
Sebaiknya pilkada dilakukan hanya di Medan atau Solo saja deh gitu.
Nah, ini adalah bagaimana mereka ramenya di sana gitu.
Kemudian soal apa namanya beberapa ya cerita-cerita tentang bagaimana Pilkada Solo dikaitkan dengan Pak Jokowi.
Nah, di sini kita bisa melihat ada CNN.
Com yang cukup besar.
Dia berada di antara dua kelompok.
Jadi ada kelompok media.
Ini adalah kelompok pro kontra Jokowi dan ini adalah kelompok dari aktivis.
CNN Indonesia di sini kenapa dia menarik karena apa informasinya disampaikan oleh CNN.
Itu menarik perhatian dari dua sisi.
Baik dari kubu yang mereka bicara soal pilkada dan mereka yang bicara soal politik.
Berarti kemudian media mainstream masih menjadi salah satu acuan netizen.
Apa yang terjadi di Twitter itu biasanya di-drive oleh media.
Dan di sini kelihatan nih salah satu media yang membuat isu Pilkada Solo jadi rame.
Ada CNN Indonesia gitu.
Itu adalah satu hal yang menarik gitu.
Jadi di sini ada pihak yang pro dan kontra untuk mengkritik soal kebijakan pilkada gitu.
Terus kemudian kalau yang pihak pro mendukung terhadap Gibran.
Jadi ini kita bicara soal pilkada.
Tetapi pilkadanya sendiri itu sangat kecil gitu.
Jika dibandingkan dengan isu-isu sampingannya gitulah istilahnya gitu.
Nah, kalau ini adalah kelompok aktivis dan netral.
Dan balik lagi mereka menginginkan waktu itu adalah penundaan pilkada.
Oke, kita bergeser ya.
Nah, ini adalah influencer yang tadi saya sebutkan.
Dalam pilkada Solo yang sangat ramai itu.
Siapa saja sih akun-akun yang dia mendrive isu.
Dan balik lagi di sini ada nama CNN di situ.
CNN Indonesia muncul sebagai lima besar gitu.
Dan kemudian ada nama Pak Jokowi yang juga di mention.
Kemudian juga media yang lain.
Bahkan akunnya Cilipari sendiri jauh di bawah dari CNN maupun Pak Jokowi gitu.
Dan ini menunjukkan sebuah fakta atau fenomena bahwa ternyata nama besar.
Itu dia bisa membuat satu isu yang cukup besar gitu.
Nah, ini adalah beberapa tagar-tagar yang muncul setelah Gibran.
Oke, kaitannya apa ya dengan Solo?
Karena kerumunan tadi.
Jadi kita bisa membayangkan satu pilkada Solo.
Yang sebenarnya nggak ada hubungan sama sekali gitu ya.
Dengan kehadiran itu ternyata netizen Twitter memention juga gitu.
Nah, itu adalah hal-hal yang cukup menarik dari di sini gitu.
Kita geser ke kota lainnya yang juga menarik perhatian netizen ataupun warganet.
Ya, ini adalah kota Medan.
Jadi Kota Medan itu adalah satu dinamika yang cukup menarik gitu.
Di mana pada saat itu berbeda dengan di Solo yang dia direspon cukup besar gitu ya.
Dari seluruh Indonesia.
Medan juga direspon cukup besar.
Tetapi ada kampanye atau dukungan ke Bopi maupun ke lawannya itu kelihatan sekali gitu.
Berlangsung dengan baik-baik saja gitu kan.
Terus ternyata pada akhir menjelang pilkada dilakukan itu muncullah tokoh agama Ustadz Abdul Somad.
Yang dia menyampaikan dukungannya kepada Ahyar.
Yang terjadi langsung ada perubahan atau ada cross issue gitu ya.
Yang kita bisa lihat juga di dalam data berikutnya gitu.
Oke, selanjutnya bisa digeser.
Dukungan Sandiaga Uno.
Jadi ini kan tokoh-tokoh besar masuk ke dalam percakapan di Twitter gitu.
Di Medan ya?
Tetap paling besar dukungan dari UAS.
Ini slide terakhir, apa yang kita bisa baca dari Pilkada Medan?
Nah, ini kan kita bisa lihat.
Ini yang biru tinggi itu adalah data terkait percakapan terkait dengan Pilkada Medan.
Yang merah itu adalah membicarakan soal Bobby.
Awalnya tinggi ya di Oktober ya?
Dia tinggi, dia turun.
Nah, sekarang dia karena ada munculnya beberapa tokoh-tokoh besar yang mendukung.
Akhirnya yang terjadi di media sosial itu Ahyar dan Salman menjadi jauh lebih unggul.
Balik lagi media sosial dan Twitter.
Kaitannya politik dan kemudian kita harus lihat apakah itu voice atau noise itu harus.
Kita lebih cerdas melihatnya.
Oke, lebih cerdas melihatnya Mbak Rustika.
Terima kasih sudah sharing data bersama kami.
Tidak hanya proses pencoblosan yang dicermati, tapi juga bagaimana sosial media. Ingat, jangan.
Sampai terpancing hoax.
Baik, spesial program Election 2020 masih akan kembali usai jeda dan tetaplah bersama kami.